Satu persatu warga binaan menunggu giliran untuk mendapatkan vaksin booster.
Di Lembaga Pemasyarakatan Cipinang, Jakarta Timur.
Selain menyukseskan program pemerintah,
Warga binaan yang mendapat remisi di tahun ini.
Tidak perlu lagi mencari vaksin booster untuk dapat pulang ke kampung halaman.
Vaksin booster ini diselenggarakan oleh Kementerian Kemenkumham.
Bekerjasama dengan Badan Intelijen Negara Daerah DKI Jakarta.
Udah yang ketiga. Booster. Booster. Karena kan dikit lagi juga saya bebas. Nanti kan kalau saya keluar mau ke mana-mana.
Belum vaksin ditanya, karena emang dari kemarin pertanyaan ini kalau bebas gimana kalau belum vaksin booster.
Sebanyak 1.000 warga binaan yang sudah mendapatkan vaksin dosis kedua.
Yang dapat menjalani vaksin booster ini.
Suasana Lapas Mata Merah Palembang Rabu kemarin juga terlihat ramai.
Lebih dari 1.000 penghuninya dikumpulkan di aula dan ruang terbuka lapas.
Kegiatan yang digelar Kemenkumham Sumsel bekerja sama dengan BIN Daerah Sumsel.
Selain warga binaan, 34 petugas lapas dan juga 6 orang keluarga petugas lapas.
Turut diikutkan dalam vaksin booster ini.
Sementara itu, Badan Intelijen Negara BIN menggandeng Universitas Indonesia.
Dalam menggelar vaksinasi COVID-19 di Balarium UI Depok, Jawa Barat.
Staf khusus Wakil BIN Gumilar Rusliwa Sumantri.
Menyebut sasaran penerima vaksinasi sebanyak 2.500 orang.
Dan siap menambah dosis menyesuaikan animo masyarakat.
BIN disebut akan terus menggencarkan kegiatan vaksinasi di sejumlah universitas sejabodetabek.
Tim Liputan CNN Indonesia.